LaNyalla Mattalitti, Ketua Kadin Jatim yang juga Ketua Umum PSSI, akhirnya dimasukkan ke dalam daftar pencarian orang oleh Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Penetapan DPO ini dilakukan setelah LaNyalla 3 kali mangkir dari panggilan pemeriksaan sebagai tersangka.
Status DPO ini berlaku sejak Selasa 29 Maret pukul 1 siang waktu Indonesia Barat.
Kejaksaan Tinggi Jawa Timur sudah mengirimkan surat bantuan pencarian kepada Kejaksaan Agung, Komisi Pemberantasan Korupsi, Polda Jatim, dan Mabes Polri.
Untuk menemukan tersangka dugaan korupsi dana hibah Kadin Jatim senilai 5,3 miliar rupiah untuk pembelian IPO Bank Jatim ini.
Pada hari ini, Kejaksaan Tinggi Jawa Timur menetapkan status daripada tersangka LaNyalla Mattalitti sebagai daftar pencarian orang atau dikenal dengan DPO.
Dan hari ini juga kita telah.
Kirimkan surat bantuan pencarian daripada tersangka, baik itu pada Kejaksaan Agung di bidang intelijen atau di tindak pidana khusus.
Dan juga sudah meminta bantuan kepada pihak kepolisian dalam hal ini Polda Jatim dan ditembuskan kepada Kapolri ya.